3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Afwan, kok Butet tidur di kasur Amalia?
Amalia tidur di kasur Butet.
Hei, belum pada tidur ya?
Kok masih pada bercanda aja sih?
Astagfirullahaladzim, ini trio bemo ya?
Diberitahukan kepada Trio Bemo.
Sekali lagi trio bemo segera keluar dari gudang.
Ya, stop mencarinya.
Sekarang kalian kembali.
Tapi Pak Ustadz, kita tuh mau nyari.
Ya kan tapi.
Cuma sebentar kok, Pak Ustadz.
Kalau tuyul itu adalah anak kecil.
Ini meng saut saut saut.
Udah kayak burung baik.
Udah pulang, udah malam, tidur.
Gosok gigi.
Ye.
Pulang.
balik balik balik balik
Balik, balik, balik.
udah ya ya ya
Ntar dirapel juga nggak apa-apa besok.
Sopan banget sih. Oh.
Mereka udah pulang ke kamar.
Kita diriin tenda di sini.
Kita camping di sini.
Terus kita bikin api unggun di sini.
Sih, Bos. Ini ngapain nenteng sih?
Nah, untuk trio bemo.
Sekali lagi untuk trio bemo.
Kalian jangan berkeliaran lagi ya.
Sekarang kalian bertiga kembali ke kamar.
Apaan sih malam-malam gini berisik banget.
apa sih dia
Udah tahu ini udah malam.
Waktunya orang tidur.
Betul kata Butet.
Ini kan udah malam-malam.
Tidak baik ganggu orang.
Kalian berdua tuh masa tadi gak denger sih?
Ada suara sekencang itu.
Kan tuyulnya lagi dicari.
Supaya di pondok pesantren.
Udah ada yang kehilangan uang lagi.
Kau itu ya.
Ih, apaan sih Butet?
Aduh, suaranya tuh kenceng banget.
Itu tuh sampai Priscilla tuh dengernya.
Soalnya suara tuh kayak annoying banget gitu.
Gisela tuh gak bisa denger kayak gitu-gitu.
Pokoknya aku mau ikut cari.
Amalia, Princess Amalia yang terepot.
Lebih baik Princess Lia itu.
Tak perlu pergi ke kamarnya Dinda sama Najwa.
Lebih baik istirahat kan di sini lebih enak.
Karena aku juga udah ngantuk.
Butet, udah boleh diketawain.
Hei, siapa yang belum tidur jam segini ayo?
Ayo, ayo tidur buruan, buruan, udah malam.
Kok Butet tidur di kasur Amalia?
Amalia tidur di kasur Butet.
Hei, belum pada tidur ya?
Kok masih pada bercanda aja sih?
Astagfirullahaladzim, ini trio bemo ya?
Diberitahukan kepada trio bemo.
Sekali lagi trio bemo segera keluar dari gudang.
Ya, stop mencarinya.
Sekarang kalian kembali ke kamar kalian masing-masing.
Atau Ustadz akan menghukum kalian.
Buruan kalian cari.
Ya tadi kita barusan dari sana itu kita nyari sobri.
Ya tapi mana? Kalau kalian udah cari berarti kalian ketemu dong.
Ini butuh proses dong.
Itu proses, itu udah proses.
Namanya juga orang nyari itu susah.
Apalagi tempat persembunyiannya dia tuh susah juga.
Susah dari mana?
Cuma di sini doang.
Heh, udang tuh kecil.

mana di sini
Dua. Udah. Hei, hei, hei, hei.
Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Ah, boleh sini. Oh iya. Oh.
Eh, ini kalian tuh kebiasaan denger nggak tadi pengumuman apa?
Denger gak? Denger gak?
Dengar.
Jadi mau dihukum apa kembali ke kamar sekarang juga?
Balik balik ke rumah.
Hiburan.
Ada-ada aja sih teriak-teriak kayak gitu.
Ngagetin juga nih topeng ya.
Untung aja Otong gak jadi ketangkep.
Kalau misalnya Otong ketangkep, kan kasihan bapak.
Mendingan potong di sini dulu aja.
Sampai suasananya aman.
Iya. Kenapa tuh orang nangis ya?
Bapak kenapa nangis ya?
Saya kehilangan, gak tahu dia ke mana.
Pak, ya saya mau bantuin.
Pak, saya bantuin Bapak.
Bapak ke pondok aja.
Ada pondok pesantren Kunanta.
Dari sini lurus.
Bapak ke kanan saja.
bapak ke kanan saja
Bapak gini, Pak.
Bapak ke Pondok Pesantren Kunanta.
Nanti ada Srikiti.
Bapak di pos tunggu aja.
Ntar saya bantuin ya.
Udah, jangan nangis lagi ya.
Terima kasih, Pak.
Udah sabar.
bapak sabar sabar sabar ya
Sabar ya.
Aku muter-muter sama.
aku juga tahu nggak
Aku juga tahu nggak, aku udah muter-muter Kunanta.
Aku udah ke mana tuh?
Masa disuruh Pasrikiti ke kanan.
Eh, ternyata kepatnya.
Gak tahu tempat apa itu.

Semalam kan kamu cari ke gudang.
Itu ada tuyulnya gak?
Aku yakin banget.
Tuyul itu pasti ada di gudang.
Biar tuyul itu jadi urusan ustadz dan.